Yang penting buat saya, saya bisa satu rumah dengan wanita-wanita cantik. Dan tolong.
Om, sering-sering gosok giginya ya. Dan tolong ya, jangan pakai celana pendek begitu lah. Meski
Dalam rumah. Eh, Mister, bulu gue kayak orang Pakistan, keren. Nggak apa-apa dong begini.
Funky. Pokoknya tidak ada pakai celana pendek dalam rumah. Dengerin tuh. Celana pendeknya bunga-bunga. Loh, Abi mana? Lagi beli Barbie di toko.
Denger ya semuanya ya, dia itu calon penghuni baru di sini, orang kaya, konglomerat. Jadi kalian
Nggak boleh ada yang bertingkah macam-macam selama di sini. Dia itu penghuni khusus di
Pokoknya kalian harus membuat dia betah dan nyaman sehingga dia tetap tinggal di sini.
Ngerti? Ngerti? Aduh, dia turun tuh.
Gatel amat sih. Tenang.
Halo cantik. Nah, kenalkan, Bill Sudiro.
Siapa nih? Kakeknya?
Bantu saya. Jadi kalau Bapak butuh apa-apa, mintanya sama dia. Justru sebaliknya. Kalau si cantik ini
Perlu apa-apa, bilang aku ya. Ayo, kita lihat kamarnya. Om, sabar, Om. Om, sabar nih, saya wanita, Om. Om, Om.
Sebenarnya ini kamar mami saya. Emang sih seleranya tinggi, furniture-nya aja langsung.
Import loh dari Itali. Saya juga pakai ini di villa saya. Untuk kamar tukang kebun. Tapi
It's okay lah. Yang penting buat saya bisa satu rumah dengan wanita-wanita cantik. Dan
Tolong ya, Kek. Om, sering-sering gosok giginya ya. Dan tolong.
Celana pendek begitulah, meski dalam rumah. Mister, bulu gue kayak orang Pakistan.
Keren, nggak apa-apa dong begini, funky. Pokoknya tidak ada pakai celana pendek dalam rumah. Dengerin tuh. Celana pendeknya.
Saya kan pakainya di dalam. Pokoknya nggak ada yang pakai celana pendek berkeliaran di
Ini rumah ada hantunya. Waduh, nggak kena nih. Bu Jela, aku nggak jadi aja deh. Eh, setan porno. Jangan.
Lo. Ah, lo kira gue takut?

Bos, mau motret Vera ya?
Ogut dong, Bos, fotoin sama Vera.
Bro, lu tuh setan.
Lah, di foto nggak kelihatan, brother.
Udah, lu mendingan belajar jadi setan aja yang bener.
Itu dia, Bos. Vera datang, Bos.
Duit nih, lu sampai ngerusak acara.
Iya deh, Bos.
Fer, lu siap gak sih gue fotoin? Cepetan dong, ah.
Sabar dong lo, udah gue bayar juga, bawel banget sih.
Gue kan lagi dandan biar cantik.
Kalau masalah itu, gue bakal bikin lu kayak cewek 1001 malam.
Eh, kurang ajar lo, lu pikir gue 1.000 semalam? Lu kali itu 1.000 semalam.
Maksud gue itu ya.
Putri 1001 Malam. Lu tau gak yang bahenol?
udah deh langsung jalan ngomong cepetan
Oke, nih gue siapin dari muka lu dulu deh.
Deket banget. Ini sih apanya yang kelihatan, cuma lubang hidung gue.
Tenang, tenang, siap nih.
Ngarahin gaya gue senyum, atau ketawa, atau ceria, atau sedih, gimana dong?
Apaan nih begini kayak penyanyi dangdut?
Nah, gitu ya.
Siap, gua ambil dari bawah.
Coba ganti lagi dong sekarang, Fer. Lu begini nih.
Kayak yang ini apa cewek-cewek gitu matre, cewek matre.
Jagoan dong, kamu aku mau kata feminin lagi kan putri.
Ya udah begitu aja siap. Coba coba terserah deh gaya lu dah.
Ya. Kenapa, kenapa?
Banget sama gua. Aduh, aduh tante, aduh tante, tante, aduh tante, tante.
Tante, jangan dong, Tante. Tante itu.
Sekarang ini jadi duit tante.
Kevin kan udah bayar, Tante. Aduh.
Loh, Kevin kan bayarnya buat bulan ini. Nah, yang ini buat persekot bulan depan.
Aduh, tapi Tan, aduh, tapi Tan.
Udah, nih, nih.
Tapi hari ini kamu mesti keluar dari rumah ini dan tante bakal cari orang lain.
Enggak, ambil aja lagi, Tante.
Gak apa-apa, ambil aja lagi.
Nah, Tante emang udah tahu kamu itu nggak bakal punya uang lagi sampai akhir bulan ini, ya kan?
Dasar nenek lampir lu.
Duh, gimana gua nyetakin fotonya si Feren, duitnya diambil.
Iya, bisa kan ini beli filmnya.
Cukup nggak segini nih?
Banget. Cukup dong. Iya.
Ya udah kalau gitu sekarang Nona make upan dulu ya.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah. Oh, di situ aja, di situ.
Di foto nih sekarang. Langsung. Oke.
Yang paling bagus ya. Coba 1, 2.
Iya. Eh, kok cuma sekali sih? Lagi dong, kan Lana udah bayar tadi sama Mas Tony.
Udah, sekali aja muka Lana itu ke arah Hollywood, sekali aja cukup.
Terus kayak siapa dong?
Di Sylvester Stallone. Iya.
Iya, tahu nggak? Siapa tuh?
Yang main film Rambo.
Waduh, si Semok. Gimana caranya supaya dia bisa tinggal di sini?
Oh ya, udah kalau gitu. Selamat ya.
Bi, apa-apaan sih kamu? Udah gede begini kok makan disuapin mami?
Ya udah deh, Abi nggak minta suapin lagi sama Mami.
Sekarang Abi minta suapinnya sama Papi gimana?
Kamu itu belajar mandiri. Tuh, si Lana telepon. Dia sudah dapat pekerjaan di tempat lain.
Jadi dia minta berhenti dari sini.
Oh ya? Bagus deh, daripada ada skandal di rumah ini.
Oh, tuh Mami. Si Lana kan nguber-nguber si Tony. Jadi Abi nggak bisa dideketin Tony.
Najis banget gue deketin lu.
Tony kan boneka panda Abi yang lucu.
Ih, eh, ih.
Kampret lu, bener-bener lu.
Tuh, ada tamu tuh. Bukain pintu.
Om, om, biar saja om. Saya nggak mau deket sama dia, najis sih.
Aduh, apa sih Papi? Bawel banget deh.
Ya udah sekarang papi nih suapin Abi.
Atau Abi suapin Papi. Mau makan?
Mau ketemu siapa, Bu?
Nyari Nak Anwar. Kamu pasti bukan Nak Anwar.
Udah keren-keren Tony kayak artis Hollywood.
Gini, saya dapat informasi dari Bung Rey.
Kalau di rumah ini ada kamar yang mau disewakan.
Kalau kenalannya Bung Rey, itu pasti bonafit.
Bandar kelapa. Maksud papi, dia itu importir minyak kelapa.
Kenalkan, istri saya, Juleha.
Perkenalkan, nama saya Omaningsih.
Satu tahun. Ah.
Begini, Mi, Papi bilang ke Ray bahwa syarat dari Mami kan 50 tahun.
Mudah-mudahan ibu bisa betah dengan keluarga kita di sini.
Perkenalkan, saya Anwar.
Jangan cium saya.
Saya nyium dengan siapa yang saya mau. Maaf ya.
Dia aja.
Kalau saya tinggal di sini, tolong patung Asmat kayak gini singkirkan dulu.
Maaf, saya udah tua jadi pendengarannya kurang enak. Maaf ya.
Cukup, cukup.
Sebentar, Mami, sebentar. Kita harus memberikan kesan yang baik kepada orang terhormat seperti Ibu.
Bu, ini uang pegang dulu, Bu. Soal uang sewa itu gampang, Bu. Akhir bulan juga boleh dibayar.
Dan juga kalau ibu perlu pertolongan, ada anak-anak di rumah. Ada Tony, juga ada Abi, ada pembantu.
Pokoknya Bu Ning silakan istirahat. Kalau butuh bantuan, ya tolong kasih tahu sama saya.
Baik, Pak. Sepertinya Bapak harus pergi aja deh. Saya cuma butuh sama anak yang ini.
Ya sini nak sebentar. Bisa minta tolong nggak?
Sani minta dicium boleh nggak?
Dikit, dikit aja.
Enggak, Bu, enggak. Belum gosok gigi.
Dia jarang gosok gigi memang.
Papi gimana sih demen sama nenek-nenek udah tua kayak begitu? Seleranya.
No. I want to buy orange at Washington.
Juta semeter itu kecil bagi saya.
You know, saya bisa telepon George Bush langsung karena bapaknya main minyak sama main.
Beb, jogetnya ntar dulu dong. Cium Om dulu.
Om yang kasih ide, Tony yang diciumin.
Jangan dong, Om. Tadi kan udah Lana kasih sama Om, tapi Om balikin lagi sama Lana.
Ya jadi berarti ini hak milik Lana dong. Sorry ya, Om.
Tadi tuh Om cuma pura-pura.
Ya udah, taruh sini aja biar aman.
Kalau gitu, Om ambil sendiri.
Nggak bisa. Daerah sini udah diperboden. Maaf ya, Om.
Apa-apa, biar Om ambil sendiri.
eh perangkap berarti kasih aja deh om ya